Kita masih punya kesempatan di bulan September ini.
Kalau kita masih berada pada posisi minus, artinya kita masuk ke resesi.
Penurunan ekonomi secara global.
Berhubungan lebih ke berhubungan ekonomi sih ya kayaknya.
Resesi itu lebih ke keterpurukan ekonomi ya, kejatuhan ekonomi.
Udah mulai nabung-nabung aja sih Mbak, mulai investasi.
Nggak membeli kebutuhan yang tidak terlalu penting dulu.
Bagaimana menjaga agar uang kita itu tepat guna gitu.
Nggak hanya diboroskan untuk sesuatu, untuk kebutuhan yang jangka pendek.
Resesi adalah sebuah kondisi di mana perekonomian suatu negara
Mengalami pertumbuhan negatif selama 2 kuartal berturut-turut.
Satu kuartal setara dengan 3 bulan.
Pada kuartal pertama Indonesia mencatatkan pertumbuhan ekonomi 2,97%.
Namun karena pandemi akhirnya juga turut menyeret perekonomian Indonesia.
Hingga jatuh ke minus 5,32% pada kuartal 2.
Jadi kalau kuartal 3 terus bertumbuh negatif,
Maka Indonesia akan masuk ke dalam jurang resesi.
Tapi resesi ini berbeda dengan kondisi krisis 19.
Resesi penyebabnya banyak ya.
Di tahun 98 itu lebih banyak disebabkan karena ada faktor dari luar juga.
Karena ada krisis mata uang.
Ya, dimulai dari Thailand, kemudian Korea, terus menular ke kita.
Dari mata uang kemudian ke sektor keuangan dulu dan moneter.
Makanya disebut juga krisis 98 itu krisis moneter.
Nah, yang baru kemudian berdampak ke sektor real gitu ya.
Jadi alur penyebarannya resesi atau krisis itu sumbernya berbeda. Ya.
Nah, sementara di tahun 2020 ini yang terkena adalah sektor real dulu.
Jadi bukan sektor keuangan.
Justru sektor keuangannya sekarang relatif masih sehat.
Ya. Dampak resesi bersifat domino.
Mulai dari penurunan di sektor investasi yang terlihat dari indeks bursa saham Indonesia.
Kemudian adanya penurunan daya beli masyarakat.
Bisnis yang bangkrut, hingga meningkatnya angka pengangguran.
Bukan hanya Indonesia.
Beberapa negara besar justru lebih dulu mengalami resesi.
Tiga di antaranya Amerika Serikat, Singapura, dan Korea Selatan.
Ketika resesi terjadi, tidak perlu panik.
Ada beberapa hal yang dapat dilakukan.
Mulai dari jangan menambah utang atau pinjaman secara berlebihan.
Kemudian mempersiapkan dana darurat dengan cara menabung dan patuh membayar pajak.
Ekonom senior Faisal Basri juga mengatakan,
Jangan hanya berfokus pada resesi, tapi benahi juga penyebaran virusnya.
Tetap mematuhi protokol kesehatan adalah hal terbaik yang dapat dilakukan. Vinanda Rahma,